Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Gedung Bawaslu Jakarta.
Selamat siang, Meladia.
Miladia, sejauh ini apa evaluasi dalam pelaksanaan pilkada yang sudah dilangsungkan kemarin?
Apakah sejumlah laporan-laporan mengenai pelanggaran-pelanggaran pilkada kemarin sudah masuk ke dalam Bawaslu?
Selamat siang, Alfian.
Betul kalau kita bicara soal gelaran Pilkada serentak 2018 kemarin.
Kita tahu sebenarnya mostly pelaksanaan pilkada berjalan dengan cukup kondusif.
Tapi sebenarnya kalau kita bicara soal pelanggaran, Bawaslu pusat sudah memiliki datanya.
Bawaslu kemudian mengawasi sekitar 8.751 TPS di seluruh wilayah di tanah air.
Dan kemudian ada sekitar 1.792 kasus pelanggaran yang kemudian terjadi.
Kalau kita mengelompokkan macam-macam pelanggarannya, Alfian, ada sekitar 13 kategori pelanggaran.
Beberapa di antaranya misalnya surat suara yang kemudian rusak.
Ada juga kemudian saksi yang menggunakan atribut pasangan calon yang sebenarnya ini juga tidak diperkenankan.
Kemudian ada DPT atau
Daftar pemilih tetap yang tidak dipasang di papan pengumuman.
Atau kemudian logistik TPS tidak lengkap.
Atau bahkan KPPS yang mengarahkan pemilih kepada satu calon tertentu misalnya.
Dan terakhir juga ada bentuk intimidasi di TPS.
Meskipun begitu, kalau kemudian kita melihat.
Tadi juga disampaikan juga oleh anggota Bawaslu Fritz Edward Siregar yang menyampaikan bahwa.
Bicara soal money politik, ini juga ada pelanggaran atau praktik money politik.
Yang kemudian dikumpulkan juga atau dicatat juga oleh Bawaslu.
Dari gelaran pilkada serentak 2018 kemarin.
Ada sekitar 35 dugaan praktik money politik yang kemudian dikumpulkan oleh Bawaslu.
Di mana Sulawesi Selatan menjadi praktek money politik atau dugaan praktik money politik yang tertinggi.
Dengan kejadian sekitar 8 kasus.
Kemudian disusul oleh Sumatera Utara dengan 7 kasus.
Dan Jawa Tengah dengan 5 kasus, berikutnya menyusul beberapa daerah yang
Lain, di antaranya ada Sulawesi Barat, Banten, Sulawesi Tenggara, Bangka Belitung, Jawa Barat, dan juga Jawa Timur.
Nah, kalau kita bicara secara keseluruhan bagaimana kemudian evaluasi dari Bawaslu?
Tadi kami juga sempat menggali, Alfian.
Dan meskipun sebenarnya angka atau praktek-praktek kecurangan atau praktek pelanggaran.
Dan juga bahkan money politik ini masih cukup terjadi atau masih terjadi di beberapa wilayah.
Tapi praktek ini sebenarnya kalau kemudian dibandingkan tahun kemarin ada sedikit apa ya bisa dikatakan perbaikan.
Meskipun juga tidak bisa dipungkiri bahwa sebenarnya ini menjadi
Masalah yang sangat klasik, tidak hanya soal money politik.
Tapi bagaimana juga ada beberapa kasus misalnya seperti pemilih yang menggunakan hak pilihnya lebih dari satu kali.
Ini terjadi, Alfian, di kawasan Aceh Selatan.
Di mana pemilih menggunakan hak suaranya di dua TPS yang berbeda.
Kemudian ada juga di beberapa daerah lain, misalnya Kabupaten Jayawijaya, ini ada beberapa problem yang juga muncul.
Misalnya surat suara tercoblos Pilgub dan juga pemilihan bupati ini.
Kemudian di Lebak Banten juga terjadi beberapa kasus spesifik.
Misalnya ada perbedaan jumlah suara dengan daftar pemilih yang juga datang begitu ya.
Kemudian di Palangkaraya juga ada pemilih yang kemudian tidak menggunakan hak suaranya.
Dan kita tahu bahwa di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, kita mengetahui bahwa ada sekitar 2.600 kurang lebih surat suara yang hilang.
Nah, indikasi-indikasi atau kasus-kasus ini kemudian membuat KPU memiliki dasar untuk merekomendasikan.
Pelaksanaan pemungutan suara ulang atau PSU.
Nah, ini kemudian akan ditindaklanjuti dan Bawaslu juga akan menjalin komunikasi dengan KPU.
Untuk kemudian merumuskan kira-kira kapan akan dilaksanakan atau bagaimana kemudian hasil dari rekomendasi ini.
Apakah memang betul harus dilaksanakan PSU atau tidak.
Tapi sejauh kemudian yang menjadi alasan Bawaslu mengapa PSU perlu dilakukan di beberapa wilayah yang tadi saya sebutkan.
Alfian, ini karena ada dasarnya dan menurut undang-undang pilkada juga sudah.
Masuk begitu ya. Jadi indikator-indikator tadi bisa kemudian dijadikan dasar oleh Bawaslu untuk merekomendasi pelaksanaan pemungutan suara ulang.
Nah, di sisi lain kita tahu bahwa ada dua kabupaten di Papua yang juga belum bisa melaksanakan pemilihan kepala daerah serentak kemarin.
Di antaranya Kabupaten Paniai dan juga Nduga, ada beberapa faktor yang kemudian mempengaruhi, di antaranya adalah faktor keamanan dan juga sengketa hukum.
Di Kabupaten Paniai misalnya kita tahu sengketa hukum masih terus berjalan begitu ya.
Belum ada proses kampanye juga masih belum berjalan. Ini sama seperti pada periode pilkada serentak sebelumnya.
Misalnya di Simalungun, Sumatera Utara ini juga harus mundur sekitar 1 tahun.
Jadi problem-problem seperti ini memang masih muncul, tapi ini dinilai Bawaslu bukan suatu hal yang baru begitu ya.
Karena memang sudah pernah muncul problem seperti ini sebelumnya, namun bisa dikatakan KPU dalam hal ini juga Bawaslu menjamin bahwa pelaksanaan pilkada serentak di dua kabupaten.
Di Papua ini akan bisa dilaksanakan dalam beberapa bulan ke depan.
Itu untuk di Paniai, Alfian, dan kemudian di Kabupaten Nduga, pilkada terpaksa harus belum bisa dilakukan karena kita tahu bahwa kemarin pesawat yang membawa logistik pilkada ditembaki begitu ya.
Jadi ini yang kemudian karena faktor keamanan maka rekomendasi dari Polri dan juga TNI terpaksa membuat pemilihan kepala daerah di dua kabupaten di Papua ini masih harus.
Ditunda dulu dan kita masih akan menunggu kira-kira apa kemudian langkah yang akan dilakukan baik Bawaslu maupun KPU untuk segera ya.
Merealisasikan dua pilkada di dua kabupaten ini.
Dalam beberapa waktu ke depan, dalam beberapa bulan ke depan harapannya sih dua kabupaten ini bisa melaksanakan pilkada susulan.
Baik, terima kasih Miladia Rahma langsung dari kantor Bawaslu Jakarta.